Menjelang pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle pada 19 Mei 2018 mendatang, tarif kamar hotel di London naik hingga dua kali lipat.
Iya, betul sekali. Beberapa hotel bahkan menyediakan paket khusus bagi para tamu yang menginap di hotel mereka.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Aldi Hawari, terima kasih atas kebersamaan juga perhatian Anda.
Selamat pagi, selamat beraktivitas dan sampai jumpa.
Mei 2018, Kerajaan Inggris punya hajat besar.
Cucu Ratu Elizabeth II, putra bungsu Pangeran Charles, Henry Charles Albert David atau Pangeran Harry, menikah dengan aktris berkebangsaan Amerika Serikat, Meghan Markle.
Pernikahan Harry Meghan akan digelar di Windsor Castle di London, Inggris.
Dikutip dari Reuters, Pangeran Harry dan Meghan Markle telah mengundang 600 tamu di pernikahan mereka.
Jika Windsor Castle sibuk bersiap menyambut tamu-tamu pernikahan Harry Meghan,
Sejumlah hotel di London, Inggris juga sibuk menyambut tamu dan wisatawan yang akan datang dan menginap di London.
Pada 14 April 2018, tim CNN Indonesia mencoba mencari tahu tingkat hunian dan tarif kamar hotel di London pada 18 sampai 20 Mei 2018.
Menurut situs pemesanan hotel.
Booking.com, salah satu hotel bintang 4 The Fair Beaumont Estate yang berjarak sekitar 6 km dari Windsor Castle mematok tarif hampir 10 juta rupiah untuk 2 malam atau hampir 5 juta rupiah per malam.
Sementara untuk menginap selama 2 malam di Hotel Windsor Marriott yang berjarak hampir 7 km dari Windsor Castle, tarifnya sekitar 16,5 juta rupiah.
Tarif kamar hotel jauh berbeda.
Pada pertengahan April.
Jika kita menginap di The Fair Beaumont Estate pada 20 sampai 22 April 2018,
Kita akan dikenakan tarif sekitar 4,6 juta rupiah untuk 2 malam.
Setengah dari harga pemesanan di tempat yang sama pada 18 hingga 20 Mei 2020.
Dan berikut daftar tarif hotel di sekitar Windsor Castle, London pada 8

Untuk ikut memeriahkan pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Sejumlah hotel menawarkan paket menginap bagi para tamu.
Di laman resminya, Hotel One Altwih menawarkan paket Royal Wedding Celebration.
Tarifnya mulai dari 345 pound sterling atau sekitar 6,5.

Tamu yang menginap di Hotel One Altwih mendapat antara lain koktail atau segelas champagne untuk setiap orang.
Akses 24 jam ke pusat kebugaran, dan akses ke Lounge at One, ruang pribadi bagi tamu.
Sementara Hotel The Ark di London membuat penawaran khusus hanya pada bulan Mei 2018.
Dengan membayar 3.900 pound sterling atau sekitar 75.660.000 rupiah.
Para tamu bisa menginap selama 2
Malam plus acara afternoon tea dengan sentuhan pernikahan kerajaan.
Dan jalan-jalan ke lokasi pernikahan Pangeran Harry Meghan Markle, Windsor Castle.